Sidang kasus perintangan penyidikan terdakwa Fredrich Yunadi menghadirkan seorang saksi yang meringankan terdakwa.
Saksi ahli yang dihadirkan Fredrich adalah dosen pasca sarjana Universitas Pakuan Bogor, Yongki Fernando.
Dalam keterangannya, Yongki sependapat bahwa kinerja advokat dalam membela kliennya tidak dapat dipidanakan.
Dalam sidang kali ini, Fredrich juga mempertanyakan pada saksi ahli terkait kapasitas penyidik yang memperkarakan dirinya.
Bahwa tindakan-tindakan tersebut tidak merupakan tindakan yang profesionalisme diperbolehkan.
Produser lapangan Raff Raff Kaffi berada di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Raff Raff, Setia Novanto akan dijadwalkan menjadi saksi hari ini dan akan dikonfrontir.
Apa saja yang terungkap?
Ya, selamat sore Putri.
Memang betul sekali bahwa Setia Novanto rencananya akan dihadirkan di sidang perintangan penyidikan dengan terdakwa Fredrich Yunadi.
Namun Setia Novanto.
Ternyata hadir di dalam sidang sebelumnya.
Yakni di dalam sidang yang berkaitan dengan proyek KTP elektronik dengan terdakwa Anang Sugiana.
Namun pada sampai saat ini saya melaporkan pada sore hari ini.
Setia Novanto belum dihadirkan sebagai saksi untuk dikonfrontir.
Pernyataannya dan juga keterangannya terhadap Fredrich Yunadi.
Dan sore hari ini persidangan menghadirkan satu orang saksi ahli.
Yakni Yongki Fernando, seorang dosen pasca sarjana dari Universitas Pakuan Bogor.
Dan Fredrich ini menanyakan banyak hal terhadap saksi ahli terkait masalah kewenangan dan juga kapasitas penyidik KPK.
Yang menyeretnya menjadi terdakwa kasus perintangan penyidikan terhadap.
Yang dihukum hampir 13 tahun penjara.
Dan saksi ahli ini juga mengatakan bahwa perbuatan Fredrich ini
Yang mengantarkan mantan kliennya Setia Novanto ke rumah sakit dan meminta penangguhan penahanan.
Merupakan bagian dari usaha seorang advokat atau kuasa hukum untuk membela kliennya dan tidak bisa dipidanakan.
Eee.

Pun juga keterangan.
sampai jumpa di video selanjutnya
Yongki Fernando ini sejalan dengan
Saksi ahli yang dihadirkan sebelumnya.
Pidana dari Universitas Indonesia.
Suparji Ahmad yang juga.
Mengatakan bahwa pada tanggal
tujuh belas mei dua ribu delapan belas yang dihadirkan
Juga oleh Frederick mengatakan.
Bahwa Fredrich Yunadi ini.
Tidak bisa dipidanakan karena.
Dugaan pelanggaran yang dilakukan.
Sidang kode etik di Dewan Kehormatan.
Raff Raff, artinya sudah dipastikan.
Setia Novanto tidak jadi.
Dikonfrontir hari ini?
Iya, betul sekali. Sampai sore hari ini.
Kami meninggalkan ruang.
Sidang untuk memberikan laporan kepada.
Putri dan juga pemirsa.
Tidak ada hadir untuk.
Sidang perintangan penyidikan.
Fredrich Yunadi. Dan pada
Pukul 12 atau setengah satu.
Siang tadi setelah.
Memberikan keterangan sebagai
Seorang saksi di.
Setia Novanto langsung keluar.
Tipikor di Jakarta.
Baik, terima kasih Raff Raff Kaffi.
Dari Pengadilan Tipikor Jakarta.